Karena ini menjadi kebutuhan sebenarnya. Jadi bukan hanya lifestyle saja, tapi ini sudah menjadi kebutuhan saya sehari-hari.
Namun kenyataannya para pesepeda itu masih menjadi anak haram jalanan di mana pun gitu, karena memang jalur yang terproteksi tidak ada ya, masyarakat masih sangat cuek dengan para pesepeda.
Alfred adalah salah satu pesepeda yang tidak hanya menggunakan sepeda untuk berolahraga, tetapi juga menjadikannya sebagai sarana transportasi menuju kantor.
Dari rumahnya yang terletak di Depok, Jawa Barat, ia pun mengangkut sepeda lipatnya dengan kereta untuk kemudian turun di stasiun yang paling dekat dengan kantornya, yaitu Stasiun Gondangdia, Jakarta.
Di tengah pandemi COVID-19, kegiatan bersepeda kembali menjadi tren.
Jumlah pesepeda meningkat 10 kali lipat dibanding sebelum pandemi.
Kebijakan PSBB yang ditetapkan pemerintah sejak April lalu.
Membuat banyak warga menjadikan sepeda sebagai alat olahraga ataupun transportasi yang juga berdampak positif terhadap kualitas udara di Jakarta.
Berdasarkan data dari Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta,
Selama pandemi COVID-19 tahun ini terjadi penurunan presentasi pencemaran udara dengan nilai rata-rata 17 hingga 39%.
Dibanding pada

Menurut Kepala Bidang Pengendalian Dampak Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup DKI Yusiono,
Kendaraan bermotor berkontribusi 75% terhadap pencemaran udara di ibu kota.
Beban pencemarannya itu dominansi diakibatkan oleh sektor transportasi.
Atau dari penggunaan bahan bakar yang digunakan oleh kendaraan bermotor.
Itu porsinya sekitar 75%.
Yang akan berkontribusi terhadap pencemaran udara di DKI Jakarta.
Artinya dari kendaraan bermotor.
Hal senada diungkapkan Direktur Eksekutif Komite Penghapusan Bensin Bertimbal Puput Safrudin.
Ia menyebut terjadi penurunan tingkat pencemaran udara di Jakarta tahun ini dibanding tahun lalu meski tidak signifikan.
Namun menurut Puput, tren penggunaan sepeda di tengah pandemi harus dimanfaatkan pemerintah untuk membuat pesepeda tetap bersemangat bersepeda.
Meski pandemi berakhir, antara lain dengan menyiapkan jalur sepeda.
Kalau dulu pemerintah serba memfasilitasi pengguna kendaraan bermotor.
Maka inilah momentum yang tepat ya untuk merubah pola pembangunan tadi.
Di Jakarta sendiri ya, misalnya kalau saat ini katakan di Sudirman Thamrin ada sekitar 6 jalur kendaraan bermotor.
Maka pemerintah kota harus berani mengambil satu jalur untuk sepeda ya.
Sementara itu, untuk mempertahankan kualitas udara saat ini hingga pasca pandemi di tengah percepatan ekonomi,
Bappenas sudah menyiapkan sejumlah perencanaan pembangunan rendah karbon.
Memang yang dikhawatirkan itu adalah pasca pandemi.
Ini yang sekarang kita ingin apa sebenarnya rel yang sekarang sudah mulai membaik ini ya kita jaga betul melalui Build Back Better with Low Carbon Development tadi.
Jangan sampai nanti ini sudah kita jaga ini, tiba-tiba melenceng lagi gitu.
Yang sudah pasti ya kita tetap ingin dorong penggunaan public transport, ini juga ya busway dan segala macam ini kita ya tetap ini akan dijalankan betul-betul ya agar kapasitas full load ini benar kita dorong gitu.
Termasuk juga kebiasaan-kebiasaan yang sudah berlaku sebelumnya. Bersepeda ke kantor.
Berdasarkan parameter kualitas udara yang dirilis Air Visual pada September 2019,
Jakarta masuk 5 besar dari 89 kota dengan pencemaran udara terburuk di dunia.
Warga berharap adanya penurunan tingkat polusi udara di tengah pandemi dapat dijadikan momen untuk mempertahankan ataupun meningkatkan kualitas udara di ibu kota.
Gitami, Lasonga Pebro, Jakarta.